Pandemi memukul telak para pedagang pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Meski perlahan kegiatan pasar dan pusat perbelanjaan kembali dibuka,
Namun tak cukup signifikan menambah pendapatan.
Menurunnya pengunjung di Pasar Tanah Abang sejak pandemi.
Membuat sejumlah pedagang ramai meninggalkan kios mereka.
Tidak hanya karena harga sewa yang harus mereka bayarkan setiap bulannya.
Tetapi minim pendapatan.
Tetapi juga ada yang banyak beralih ke usaha yang lain.

Pedagang mengaku untuk dapat bertahan melanjutkan roda kehidupan sudah lebih dari cukup.
Mereka bahkan tak lagi berpikir mengembalikan modal atau meraup untung.
Kalau nggak ada langganan yang minta langsung dari kita, mungkin nggak bertahan juga.
Tapi sampai sekarang pelanggannya juga, pengunjung tuh berkurang banget.
Makanya banyak yang tutup.
Itu kali, kadang-kadang kan kalau yang tutup-tutup.
Karyawannya nggak bisa dibayar, digaji.
Kita bertahan daripada kita di lockdown sama sekali di rumah.
Lebih baik kita bertahan walaupun sedikit.
Tetapi ada untuk cukup-cukup makan lah.
Pengelola Blok A Pasar Tanah Abang Heri Supriyatna menyebutkan masalahnya memang terkait modal.
Kami dari pengelola, salah satu upaya yang kami lakukan ya.
Kami bekerja sama dengan beberapa instansi.
Misalnya gitu kan.
Untuk tetap menginformasikan bahwa Tanah Abang masih buka.
Tanah Abang masih beroperasi dengan ketentuan-ketentuan yang ada.
Bagi kakak-kakak yang ketinggalan nih kak.
Kita lagi murah nih Kak di harga weekend ini nih Kak ya.
Banyak pedagang yang hengkang, namun tak sedikit juga yang mencari peluang.
Salah satunya yang dilakukan di kios ini dengan melakukan live streaming.
Dan juga bisa berinteraksi dengan pembeli.
Yang tidak bisa datang langsung ke kios mereka.
Berjualan online saja tidak cukup.
Tak sedikit pembeli yang kurang yakin dengan foto produk online.
Menjajakan dagangan dengan live streaming menjadi kiat baru para pedagang.
Agar lebih meyakinkan pembeli akan kualitas produk mereka.
Untuk mengantisipasi jika kita hanya mengandalkan customer yang datang ke toko.
Itu bakalan sepi gitu.
Jadi alternatifnya yaitu kita memanfaatkan media sosial seperti itu.
Harapan mereka hanya satu, pandemi segera berakhir atau setidaknya menjadi endemi.
Agar aktivitas jual beli mereka dapat kembali bergeliat.